Sampai hari ini, dengan usaha keras kita semuanya bersama-sama.
Inilah saya kira transformasi yang terus akan kita dorong.
Karena kita memiliki kurang lebih 60-an juta UMKM.
Yang semuanya akan kita dorong agar masuk ke platform platform digital.
Baik yang berada di daerah, nasional.
Maupun agar bisa juga masuk ke platform platform global.